Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Ratu Nabila.
Pedagang buah di Pasar Baru Gresik, Jawa Timur, Rabu pagi mengeluh jualannya tidak laku dan akibat virus corona pembeli seolah takut datang ke pasar.
Jika biasanya dalam satu hari selalu ramai pembeli, namun kini pembeli yang datang terpantau sepi.
Sejak kabar wabah COVID-19 terus menelan korban, pembeli seolah takut datang ke pasar karena khawatir terpapar virus yang mematikan itu.
Stok buah biasanya selalu laku dan kini menumpuk, bahkan kondisinya mulai membusuk.
Terutama stok buah salak, duku, nanas, dan sirsak yang tidak bisa bertahan lama.
Sejumlah pedagang buah menuturkan saat ini tidak lagi jualan buah impor seperti kelengkeng dan anggur karena pengiriman di stop.
Kami kalau gini kadang dua ini teh. Iki lho sekeranjang 12 kilo.
3 hari nggak habis, Bang. Nggak habis ya. Gosok-gosok. Biasanya sehari habis.
Sampai 3 hari nggak payu bosok.
Salah satu rumah duka di Bekasi, Jawa Barat menyiapkan puluhan peti mati gratis bagi korban meninggal akibat wabah virus corona.
Keluarga korban cukup memesan melalui pesan pendek di aplikasi jejaring sosial.
Maka peti mati tersebut akan dikirim ke rumah sakit tempat korban meninggal.
Rumah Duka Dharma Agung Yayasan Pancaran Tridharma menyiapkan 75 peti jenazah bagi korban virus corona di kota dan Kabupaten Bekasi.
Peti mati ini akan dikirim sesuai dengan permintaan dari puluhan rumah sakit yang menangani pasien COVID-19.
Petugas pengantar peti mati dilengkapi alat pelindung diri agar tidak terpapar virus corona.
Meski demikian, petugas hanya mengantar peti mati, sedangkan pemakaman dilakukan petugas lain di pemakaman.
Prosedurnya adalah mengajukan.
Via WhatsApp saja.
Jadi pihak keluarga almarhum mengajukan via WhatsApp ke nomor-nomor kontak yang kita berikan.
Dan kita proses segera.
Dalam waktu di bawah 1 jam, kita kirimkan peti jenazah ke lokasi yang meminta bantuan tersebut.
Rumah Duka Dharma Agung hingga saat ini telah menyiapkan 75 peti mati.
Dan 3 di antaranya telah didistribusikan ke rumah sakit.
Perorangan yang membutuhkan peti mati.
Meski telah menyiapkan peti mati, pihak Rumah Duka Dharma Agung berharap semua pasien COVID-19 dapat disembuhkan.
Hingga kini tercatat 36 warga Kota Bekasi dan 20 orang warga Kabupaten Bekasi dinyatakan positif terinfeksi virus corona.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Dan CNN Indonesia Breaking News akan kembali bersama Heranov Al Bashir.